Pertandingan sepak bola Liga 2 antara tuan rumah Persika Karawang melawan PS Bengkulu di Stadion Singa Perbangsa Karawang, Jawa Barat berakhir ricuh.
Pertandingan pun terpaksa tidak dilanjutkan.
Akibat kericuan ini, pemain dari kedua kesebelasan mengalami luka dan sejumlah supporter pingsan.
Kericuhan antara pemain sepak bola tuan rumah Persika Karawang dan pemain PS Bengkulu terjadi di Stadion Singaperbangsa, Karawang, Jawa Barat dalam laga lanjutan.
Liga 2 Minggu sore. Kericuhan berawal saat pemain Persika mengambil bola dari tangan PS Bengkulu untuk lemparan ke dalam, namun tak diberikan. Kondisi itu membuat seluruh pemain semakin terpancing.

Akibat kericuhan tersebut, pemain kedua.
Kesebelasan mengalami luka-luka. Sementara sejumlah
Akibat menghirup gas air mata yang ditembakkan petugas kepolisian.
Kepolisian. Akibat kericuhan tersebut, pada
Menit ke-75, pertandingan terpaksa di.
Diberhentikan. Kalau ada insiden, ada force majeure yang seperti itu, baik banjir ataupun kondisi penonton seperti itu menunggu kita 30 menit pertama. Jadi keamanan kan tidak mungkin.
Panitia pelaksana juga sudah melaporkan kericuhan tersebut ke Badan Liga Indonesia.
Pertandingan yang menyisakan 15 menit di babak kedua tersebut akan dilanjutkan atau tidak masih menunggu keputusan dari Badan Liga Indonesia.
Sementara sebelum kericuhan,
PS Bengkulu unggul sementara 2-0 atas tuan rumah Persika Karawang.
Dian Firmansyah, Karawang.